Sebuah video merekam anak dan ibunya bersepeda beriringan sambil membawa trofi.
Momen ini pun jadi viral setelah banyak netizen menyatakan bangga dan haru atas prestasi yang diraih di tengah keterbatasan.
Setelah viral diketahui sang anak adalah Aditya Saiful Alam dan ibunya Sulastri.
Yang merupakan warga Jenggolo, Kecamatan Kepanjen, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Piala yang berhasil dibawa pulang bersepeda merupakan hasil jeripayah memenangkan turnamen karate tingkat kabupaten di Gedung Bela Negara Kota Malang pada pekan lalu.
Ibu dan anak ini sehari-hari memang hanya hidup berdua setelah sang ayah meninggal dunia 12 tahun lalu.
Untuk menyambung hidup, sang anak juga kerap membantu ibunya memulung.
Tetapi di tengah segala keterbatasan dan kesederhanaan hidup, ia tetap semangat mengejar prestasi.
Aditya berlatih karate sejak duduk di taman kanak-kanak dan saat kini duduk di bangku kelas 6, ia sudah bisa meraih juara harapan 1.
Ia bermimpi ke depannya bisa meraih prestasi lebih tinggi lagi supaya bisa bertemu langsung Presiden Joko Widodo.
Aku akan banggakan kedua orang tuaku.
Assalamualaikum Pak, saya ingin bertemu dengan Bapak lagi, Pak Presiden Jokowi.
Semoga dia itu masa depannya cerah, jangan seperti orang tuanya, dan cita-citanya juga tercapai.
Pandemi juga tak memadamkan semangat dalang cilik asal Kudus, Jawa Tengah.
Ia adalah Jaduk Wisnu Satata yang berusia 13 tahun.
Setelah hampir 2 tahun tak bisa naik pentas, kini dia pun memilih jalan virtual untuk menghibur masyarakat.
Wayang kulit virtual ini diharapkan dapat membangkitkan gairah seniman yang mati suri karena pandemi.
Sulit-sulit enggak sih, tapi seru. Masih kecil lihat bapak mainan wayang, saya tertarik.
Pementasan wayang kulit virtual di Balai Budaya Kecamatan Bae, Kudus dilakukan dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Kudus yang ke-400.
dengan mengambil lakon saluran kudus berkumpul di kota jawa tengah
Pringgodani, serta Gatot Kaca Wirisudo.
Tim Liputan CNN Indonesia.